Informasi tentang gempa yang mengguncang Aceh terjadi sekitar pukul 5 lewat 3 subuh tadi.
Sebuah gempa berkekuatan 6,4 skala Richter mengguncang Kabupaten Pidie Jaya, Aceh.
Sejauh ini pemirsa, informasi dari BMKG, pusat gempa berada di timur laut Kabupaten Pidie Aceh dengan kedalaman 10 km.
Dan untuk mencari tahu seperti apa kerusakan yang diakibatkan gempa, kami sudah tersambung saat ini ya.
Dengan narasumber kami yang sedang coba kami hubungi, yaitu Wakil Bupati Pidi Bapak Said Mulyadi.
Nanti jika kami sudah berhasil bisa menghubungi Bapak Wakil Wali Kota, kita akan terus bisa memberikan informasi kepada Anda.
Namun sekarang hubungannya sedang terputus ya. Nanti kita akan coba berikan lagi informasi kepada Anda.
Karena informasi yang kami terima juga ini gempanya mengakibatkan beberapa rumah runtuh.
Dan sejauh ini memang belum ada informasi tentang korban jiwa. Semoga memang tidak ada korban jiwa ya.